Kalian udah ada di sini.
Iyalah, Bu Dokter.
Kita bertiga sengaja balik lagi ke sini.
Karena di sini adalah tempat favorit kita.
Tapi semua udah terlambat.
Di mana, Bu Dokter?
Kami ada di taman.
Kami sudah menemukan jejaknya.
Mungkin sebentar lagi mereka ketemu.
Mereka tinggalkan apa, dokter?
Udah ada korbannya.
Mereka mau bunuh dokter.
Mereka melakukan aksi gila-gilaan.
Saya segera ke sana.
Itu air kenapa muncrat ya?
Aneh juga ya.
Harusnya air itu kan membara.
Tapi kenapa dia muncrat?
Siapa yang bikin air muncrat ya?
Itu orang-orang pada ngapain tuh?
Laki, perempuan, tuh pada main-main di situ.
Wah, gua rasa mereka lagi nyari odong-odong tuh.
Gimana kalau gua panggil aja tuh orang-orang?
Terus gue ceramain.
Ceramahin apa?
Tentang orang-orang Arab di gurun pasir lagi nyari air.
Pak, permisi, Pak.
Ngeliat tiga cowok nggak? Anak-anaknya masih muda.
Tapi nggak beres gitu deh.
Mbak, bisa diterjemahin nggak, Mbak?
Au.
Saya tahu.
Oh ya, makasih ya. Ada yang rame-rame di sana.
Siapa tahu di sana ya.
Assalamualaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dalam ajaran agama itu berdua-duaan sesama laki-laki nggak boleh.
Nah, Nggak boleh, nggak boleh.
Paham nggak? Paham nggak? Paham nggak?
Nah, apalagi kalau malam hari.
Nah, lebih nggak boleh.
Lebih.
Baik kita jadi maling.
Up, up, up.
Atau kalau kalian semua mau,
Dan saya inventarisnya.
Paham semua, paham, paham?
Kamu jangan lari.
Ngapain kalian di situ?
Kita nggak bakalan mau turun.
Bertiga bakalan bunuh diri.
Kalau dibalikin lagi ke rumah sakit jiwa.
Suara apa itu, Bu?
Kita bakalan turun.
Kalau dikasih kesempatan.
Kesempatan apa sayang?
Kesempatan untuk memiliki Dokter Sarah.
Maksudnya Dokter Sarah harus siap menjadi istri salah satu pemenangnya.
Turun nah ini mama.
Nak, bahaya kalau kalian di situ.
Kita nggak mau turun.
Kecuali Dokter Sarah.
Nurutin apa yang kita mau.
Kamu mau apa dari Dokter Sarah?
Tanya aja ke orangnya.
Bu Dokter menuruti apa kata kalian ya.
Salah satu istri kalian.
Kita seri mulu deh.
Kita bunuh diri aja.
Ya, bunuh diri.
Kami akan bunuh diri.
Kalau gitu sekarang.
Kalian semua tutup mata.
Ya udah tutup mata semuanya ya.
Muter, muter, muter. Ya, ya. Balik, balik.
Kami sudah memaafkan kegagalan dokter menguji Badar, Oman, dan Sarkun.
Tapi kami tidak bisa memaafkan kegagalan dokter membawa mereka kembali ke sini.
Jadi maksud Bapak?
Ya, karena semua ini mencoreng nama baik rumah sakit.
Agar tidak terulang lagi, sebaiknya kamu kemasi barang-barang kamu.
Jadi maksud Bapak, saya dipecat? Ya.

tapi saya tidak mau
saya akan mencari kegagalan dokter yang lebih baik

Yeah.
Kalian udah ada di sini.
Kita bertiga sengaja balik lagi ke sini.
Karena di sini adalah tempat favorit kita.
Tapi semua udah terlambat.
Emang ibu mau ke mana?
Ibu nggak tahu ada gunanya apa enggak cerita sama kalian. Ibu udah dipecat. Kak. Wah, hebat.
Satria udah bisa.
Jalan. Kan kaki.
Udah ketemu.
Layangan ini kita buka.
Bu dokter.
Ibu sudah nggak bisa ngapa-ngapain lagi.
Ibu gak akan ngelupain kalian. Tapi dengan kalian.
Harus tetap tegar ya. Semangat. Bu, Bu Dokter, Bu. Dokter Sarah.
Benar kata mereka, Dokter Sarah jangan pergi.
Karena Dokter Sarah masih dibutuhkan di
Beneran ini, Pak? Iya.
Aduh.